Sementara itu Jumat siang unjuk rasa bela Palestina kembali digelar di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat di Jakarta.
Aksi dilakukan oleh sekitar 1.000 orang dari gabungan organisasi Islam.
Para pendemo ini mendatangi kedutaan Amerika sekitar pukul 1 siang usai ibadah sholat Jumat.
Massa kemudian berangsur-angsur memenuhi Jalan Medan Merdeka Selatan dari arah Patung Kuda menuju Gambir.
Akibatnya polisi menutup sebagian ruas Jalan Medan Merdeka Selatan untuk mengantisipasi kemacetan panjang.
Seperti aksi sebelumnya, unjuk rasa kali ini juga mengecam agresi Israel di tepi Gaza dan Masjid Al-Aqsa.
Mereka juga mengecam Amerika karena ikut membiayai dan mendukung aksi kekerasan yang dilakukan Israel.
Hingga Jumat sore aksi berjalan damai, namun untuk mengantisipasi berbagai kemungkinan,
Polisi menyiagakan sekitar 1.000 personel, 4 kendaraan taktis, 2 water cannon, dan kendaraan barikade.